Ada masalah apa saja?
Di pasar sekarang keburu dipegang sama orang orang lama lagi.
Kita belum dapat orang orang baru.
Di kota Bandung itu ada lebih dari 150 ribu pengangguran.
Ini yang terdata.
Tidak termasuk yang tidak terdata.
Masa kamu gak bisa mengajak beberapa orang dari mereka untuk ikut kerja?
Saya tadi ditelepon Otang.
Katanya bisa kerja lagi di sini.
Bukan Tony yang nelpon kamu?
Sekarang di sini bosnya Tony.
Dia bukannya baru balik lagi?
Saya ketemu Otang dulu.
Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Mesin cucinya belum sampai.
Katanya sambil nganter barang ke tempat lain.
Kamu di pabrik.
Gimana perkembangan penjualan kicimpring?
Ada kenaikan setelah ada promo lagi sama jualan online keluar kota.
Buat di dalam kota.
Irin sama Serena mau nyoba naikin penjualan lewat Gober.
Jadi nanti warga Bandung yang mau beli kicimpring.
Gak usah ke pasar atau ke toko oleh-oleh.
Bisa beli dari rumah.
Kicimpringnya diantar sama Gober.
Mudah mudahan penjualan terus naik.
Lagi ke Tasik.
Soal rencana dia ngambil alih parkir sama pasar.
Ngambil alih itu maksudnya.
Mau ngembaliin ke orang-orang yang selama ini.
Sudah lebih dulu pegang parkiran sama pasar.
Yang ngerebut lahan parkiran dari mereka.
Tadi baru saya usir sama Kang Murad.
Pakai kekerasan nggak?
Ada yang cedera.
Cuma buat bikin mereka takut aja.
Saya udah bilang ke Ujang.
Kalau bisa, hindari kekerasan.
Kalau harus ada kekerasan.
Sama yang di level atas aja.
Sama bos-bos yang mengatur bisnisnya.
Yang di bawah usahakan jangan disentuh.
Mereka cuma ikut kerja.
Tadi cuma buat gertakan aja.
Kalau terminal gimana?
Tasik, Tasik, Tasik.
semarang semarang semarang
cerman cerman cerman
Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
ledang ledang ledang
ledang ledang ledang
Kalau semua sudah normal.
Di jalan, di pasar, di terminal.
Kalian gak usah ikut campur lagi.
Kapan mesin cucinya datang?
Udah sempet kamu bahas sama Kang Cecep?
Udah, kata Kang Cecep, urus aja sama Teh Serena.
Kalau kamu udah daftar, nanti kita bikin materi promo lagi buat di sosmed.
Berarti kamu nanti siapin budget lagi.
Pakai model lagi.
Pakai selebgram lagi.
Kenapa nggak aku aja? Gratis loh.
Bukan soal gratisnya.
Aku kurang cantik.
Cantiknya sih udah cukup.
Saya nggak buru-buru pulang, soalnya penasaran.
Pengen lihat mesin cucinya kapan datang.
Tadi udah ada dua yang nanya kapan mesin cucinya datang.
Barusan Ceu Edo nanya juga.
Kapan mesin cucinya datang?
Bantuin Akang jawab pertanyaan Ceu Edo.
Nanti katanya sambil ngantar barang ke tempat lain.
Agus sama Yayat.
Ada masalah apa saja?
Sekarang keburu dipegang sama orang orang lama lagi.
Kita belum dapat orang orang baru.
Di kota Bandung itu ada lebih dari 150 ribu pengangguran.
Ini yang terdata.
Tidak termasuk yang tidak terdata.
Masa kamu gak bisa mengajak beberapa orang dari mereka untuk ikut kerja?
Pengangguran memang banyak.
Tapi kalau diajak jadi tukang parkir atau narik iuran keamanan dari pedagang, susah.
Masalah di parkiran gimana?
Kita didatengin dua orang yang ngusir kita.
Setelah saya ingat-ingat, mereka yang dulu ngehajar anak buah Kang Remon di parkiran.
Mereka disuruh siapa?
Saya nggak tahu.
Kamu harus tahu.
Di terminal memang belum ada kemajuan.
Katanya sedang ada masalah internal.
Dia juga sempat bilang ke saya ada masalah pribadi.
Hari ini malahan nggak bisa dihubungi.
Kita tahu semua, Bos Raymond gak mungkin aktif dalam beberapa hari.
Tadi kita juga dengar semua waktu Bos Remon bilang bisnis kita dengan Bang Edi jangan sampai lepas.
Bang Edi sudah menjadi pelanggan tetap.
Ini bukan kebiasaan Raymond.
Pasti sedang ada sesuatu.
Saya kasih sedikit toleransi.
Saya tunggu sampai besok.
Kalau Remon nggak kontak saya, kita akan gunakan jasa pihak lain.
Saya nggak mau bisnis saya tergantung masalah orang lain.
Tadi saya sudah kirim foto-foto kegiatan hari ini.
Ya, saya sudah terima.
Anggota yang terlibat ada sekitar 30 orang.
Dana pendukung sudah habis.
Digunakan untuk transport dan konsumsi mereka.
Oke, Agus yang urus. Nanti dia nelfon kamu.
Kata Bang Edi, Agus yang urus.
Kapan uangnya dikasih?
Kita masih bisa ambil uang dari.
Sampai jumpa.